Komnas Perempuan menerima sekitar 2.000 lebih laporan kasus kekerasan terhadap perempuan sepanjang tahun 2020.
Kasus kekerasan terhadap istri menempati urutan pertama dari keseluruhan kasus kekerasan dalam rumah tangga.
Komnas Perempuan mengungkap beragam alasan terjadinya kekerasan dalam rumah tangga.
Salah satunya adalah kuatnya budaya patriarki di masyarakat Indonesia.
Di mana perempuan diharuskan tunduk atau patuh terhadap laki-laki.
Kekerasan terhadap istri itu lumayan tinggi ya.
Setelah KMP ya, kalau di Komnas Perempuan baru tahun ini KMP kekerasan mantan pacar.
Ya, itu lebih tinggi daripada kekerasan terhadap istri. Baru tahun ini.
Tetapi 15 tahun terakhir selalu kekerasan terhadap istri itu selalu yang paling tinggi.
Kalau itu yang lapor ke Komnas Perempuan, tetapi kalau yang lapor ke 129 lembaga layanan.
ya itu kekerasan terhadap istri
Kekerasan terhadap istri yang paling tinggi.

Itu belum secara menyeluruh ya, itu tertuntaskan dengan baik gitu.
Kenapa? Karena banyak juga kasus-kasus KDRT itu yang laporannya itu dicabut balik gitu.
Jadi kayak hanya kayak gertakan gitu loh. Jadi sebenarnya juga nggak tega memenjarakan suami ya.
Lalu, tahukah Anda bentuk-bentuk kekerasan dalam rumah tangga yang mungkin terjadi?
Undang-Undang Nomor 23 Tahun

Dalam rumah tangga menjelaskan ada.
Beberapa macam bentuk kekerasan tersebut.
Pertama, kekerasan fisik.
Di mana adanya penggunaan kekuatan fisik.
Secara sengaja atau senjata.
Yang dapat membahayakan atau melukai orang.
Kedua, kekerasan seksual.
Meliputi adanya tindakan seksual.
Tanpa persetujuan, pemaksaan hubungan seksual.
Ketika sedang sakit, eksploitasi.
Seksual hingga pemaksaan aborsi.
Psikis meliputi penghinaan,
Membentak dan mempermalukan.
Dengan sengaja untuk menjatuhkan.
Mental orang lain.
Keempat, kekerasan terhadap anak.
Memukul, membentak hingga eksploitasi.
Anak. Kelima, kekerasan.
Ekonomi meliputi perbudakan.
Tidak dinafkahi hingga.
Melarang anggota keluarga tidak bekerja.
Senada dengan Komnas Perempuan,
Lembaga Bantuan Hukum Asosiasi Perempuan.
Indonesia untuk Keadilan atau APIK.
Menyebut angka kekerasan dalam rumah tangga.
Pada tahun 2020 dan 2021.
Juga mengalami peningkatan.
dibandingkan tahun dua ribu sembilan belas
Di mana kasus kekerasan terhadap
Istri menempati urutan teratas.
Dari seluruh kasus kekerasan yang dilaporkan.
Tapi kalau dari kasus catatan kami.
Di 2019 ada sebanyak
Itu yang dilaporkan ke kami.
Sementara di
Itu ada 418 kasus.
Tahun 2021 kemarin kami
Catatan kami yang paling tertinggi itu
Kasus kekerasan berbasis gender online.
Yang sebetulnya didominasi.
Sebelumnya juga dipengaruhi oleh
Salah satunya adalah kekerasan dalam rumah tangga. Begitu.
Kekerasan dalam rumah tangga.
Merupakan salah satu tindak pidana yang jelas.
Mengutip Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2000.
Tentang penghapusan KDRT.
Pelaku KDRT bahkan bisa terancam.
Hukuman berat hingga 20 tahun penjara.
Tak hanya itu,
Lingkup anggota keluarga yang bisa membuat.
Laporan kekerasan tak hanya anak istri.
Atau suami, melainkan orang-orang.
Yang juga memiliki hubungan dalam satu keluarga inti.
Dan menetap dalam rumah tangga.